Setelah aksi perusakan yang dilakukan warga terhadap sejumlah truk tanah yang melintasi Jalan Kayu Besar Jakarta,
Pihak Forum Komunikasi Rukun Warga Tegal Alur Rabu pagi mendatangi kantor Kelurahan Tegal Alur untuk mengklarifikasi masalah tersebut.
Warga juga meminta pemerintah Kota Jakarta Barat segera mengeluarkan kebijakan atas kesepakatan warga dengan pihak kecamatan.
Di antaranya tentang pembatasan izin lintas truk tanah yang dinilai meresahkan.
Menurut pihak Forum Komunikasi Rukun Warga Tegal Alur, perusakan tersebut merupakan aksi spontan.
Karena kekesalan warga terhadap sejumlah pengemudi truk tanah yang kerap ugal-ugalan.
Kita minta itu dialihkan ke malam hari, mulai dari jam 9 sampai jam 4 atau jam 5 pagi.
Karena atas pengalaman sebelumnya, angkutan di siang hari ini sangat berdampak mengganggu ketertiban.
Mengganggu lalu lintas yang ada di wilayah.
Jalan Kayu Besar.
Adapun mediasi yang kita sampaikan atau yang kita tuntut adalah tetap adalah pembatasan jam operasional angkutan tanah.
Itu pembatasan jam operasional, harusnya malam hari, dari jam 9 malam sampai jam 5.
Pagi. Kemudian juga.
Kita tidak melarang truk-truk itu melintas di wilayah Jalan Kaput Kamal sampai Dadap sana.
Tolong diingatkan kembali, kami tidak melarang.
Akan tetapi untuk lintasan itu jangan sampai pagi, sore, dan siang hari.
Karena aktivitas yang ada di Jalan Kapuk Amar itu sangat padat.
Yang pertama, pemukiman padat.
Yang kedua juga memang industrinya padat.
Ketiga, tiap pagi itu ada ibu-ibu yang antar anak-anak sekolah, para pekerja yang ingin berangkat.
Pihak kepolisian Polsek Kalideres, Jakarta Barat masih menahan sejumlah truk tanah yang dirusak oleh warga guna kepentingan penyelidikan.
Sementara para sopir truk tanah yang menjadi korban perusakan mengaku trauma atas insiden tersebut.
Hingga Rabu siang, sejumlah truk tanah yang dirusak warga Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Masih diamankan oleh pihak kepolisian Polsek Kalideres, Jakarta Barat.
Sejumlah truk tanah yang dalam kondisi rusak parah.
Akibat amukan massa ini diamankan untuk kepentingan penyelidikan pihak kepolisian.
Sementara itu, para sopir truk tanah yang kerap melintasi Jalan Kayu Besar.
Mengaku trauma atas insiden perusakan yang dilakukan warga sekitar.
Salah satu sopir truk mengaku akan mematuhi hasil mediasi yang dilakukan oleh warga dengan pemerintah setempat.
Diketahui akibat dari aksi brutal warga yang kesal atas peristiwa kecelakaan yang menelan korban jiwa di lokasi.
Pihak pengelola truk tanah menghentikan operasionalnya untuk sementara.
Kita kan ceritanya keluar tol, kita namanya nggak tahu, langsung diserang, serang balik.
Masa kemarin semua itu bolong semua.
Tanggapan abang seperti apa, Bang? Ketika truk dirusak dan ditahan oleh polisi ini.
Kalau itu sih nggak ada urusan, soalnya kita korban, paling yang berurusan pengawas.
Ada korban jiwa, Bang, dari pihak.

hah paknya bener
ah alelasocu sandal

betul tuh bang
kadoknya belum ada bang